Akibat tak kuat melewati jalan tanjakan, sebuah truk bermuatan batu bata di Magetan mengalami kecelakaan hingga terjun ke dalam jurang.
Akibat kejadian ini, satu orang tewas dan 5 penumpang luka-luka.
Kecelakaan tunggal menimpa sebuah truk bermuatan batu bata di tanjakan Desa Sidomulyo, Magetan.
Diduga karena tidak mampu menanjak, truk tiba-tiba berjalan mundur hingga menabrak pembatas jembatan dan terjun ke jurang sedalam 20 meter.
Akibat kejadian ini, kuli truk bernama Suyanto, warga desa Pingkuk, tewas akibat mengalami luka di bagian kepalanya.
Sedangkan 5 penumpang lainnya mengalami luka berat dan ringan, sehingga harus mendapatkan perawatan intensif di Rumah Sakit Umum Dr. Sayidiman Magetan.
Dari sana mobil udah berat mas, kelihatan berat, sudah saya kasih kode melambaikan tangan.
Cuman sopirnya tidak tanggap. Akhirnya melewati jembatan sehabis 15 meter di antara 20 meter mobil tidak mampu naik.
Hingga saat ini, petugas lantas Polres Magetan masih memeriksa sejumlah saksi dan korban selamat untuk mengetahui penyebab pasti kecelakaan. Inam Tohari, Magetan.